Ada pemandangan berbeda saat Anda melintas di sepanjang ruas Jalan Sudirman hingga MH Thamrin, Jakarta pada Kamis pagi.
Jika biasanya para pengguna sepeda hanya diperbolehkan melintas di trotoar jalan.
Mulai Kamis, Pemprov DKI menyediakan jalur khusus.
Para pesepeda dapat leluasa melintas di jalan raya meski hanya di bagian sisi sebelah kiri jalan.
Jam operasional jalur khusus sepeda di sepanjang ruas Jalan Sudirman MH Thamrin ini dapat digunakan Senin hingga Jumat.
Sementara sore hari dimulai pukul 4 hingga 6 sore.
Sementara pada Sabtu, Pemprov DKI Jakarta memberikan kelonggaran waktu dari pukul 6 sampai 10 pagi.
Sementara sore hari dimulai pukul 4 sore hingga 7 malam.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Safrin Liputo.
Jalur sepeda yang awalnya berada di trotoar terpaksa harus dipisahkan ke jalan raya.
Demi mengurangi potensi penyebaran virus COVID-19 antara pesepeda dengan pejalan kaki.
Dan harapannya dengan pola ini.
Maka tidak akan ada lalu lintas bercampur antara pesepeda dengan pejalan kaki.
Sehingga kita terus bisa menekan penyebaran COVID-19.
Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Sambodo.
Mengimbau agar para pesepeda dapat menaati aturan yang berlaku selama berkendara di jalur sepeda.
Jadi para sepeda, pemakai sepeda yang tidak menggunakan jalur sepeda yang sudah kita sediakan.
Artinya kalau di jalan itu ada sepeda kemudian tidak pakai.
Itu kita ada ancaman hukumannya, yaitu pasal 299 di Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan.
Itu ada ancaman pidananya.
Dendanya itu Rp100.000 atau ancaman kurungan 15 hari.
Sejumlah pesepeda pun menyambut baik jalur khusus tersebut.
Saya sebagai sepeda sih senang sekali ya.
Udah disediain jalur.
Ya mudah-mudahan sih, saya berharap jalurnya benar-benar bisa digunakan oleh pesepeda ya.
Tidak hanya untuk jadi tempat tongkrongan motor atau mobil.
Parkiran yang sembarangan nurunin penumpang.
Selama satu pekan ke depan.
Dishub DKI Jakarta bersama Ditlantas Polda Metro Jaya akan melakukan pemantauan di lokasi.
Jika dinilai efektif.
Maka jalur khusus sepeda tersebut akan mulai diberlakukan selama masa PSBB transisi.
Menuju era tatanan hidup baru.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.